Terkait tindakan petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta yang menderek mobilnya,
Ratna Sarumpait melayangkan surat somasi kepada Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Didampingi kuasa hukumnya Samuel Lengki, Ratna Sarumpaet menjelaskan.
Permasalahan kendaraan pribadinya yang diderek petugas Dishub pada 3 April lalu.
Ia merasa tidak bersalah karena pada saat itu dirinya sedang berhenti bukan untuk parkir.
Namun petugas Dishub Jakarta Selatan langsung menderek kendaraannya.
Tanpa memberitahukan terlebih dahulu kepada dirinya.
Ratna Sarumpaet juga mengakui kalau dirinya sempat menelpon Gubernur DKI Jakarta.
Namun yang mengangkat pada saat itu adalah ajudan Anies Baswedan.
Ia juga meminta Dinas Perhubungan DKI Jakarta melakukan kajian ulang tentang derek mobil.
Karena tindakan tersebut berpeluang hanya untuk mencari pendapatan dana dari masyarakat.
Melalui pembayaran administrasi derek mobil.
Terus menerus menganggap saya salah, iya kan? Nah sekarang kalau menurut saya tugasnya Pak Sandi sebagai wakil gubernur justru memediasi kami, justru ngundang kita duduk. Ini siapa nih yang salah gitu loh. Jadi jangan suruh saya berantem lagi sama Dishub dong. Benahi Dishub. Ya kan, jadi justru ini kalau menurut saya sih lebih baik kalau nggak tahu.
Jangan berkomentar gitu. Ini yang justru bikin jadi rame kan.